Inilah video amatir milik MH, korban penganiayaan yang juga kernet truk saat tersangka RF 33 tahun.
Warga Kecamatan Berbah, Sleman, Yogyakarta melakukan penganiayaan dan pengancaman terhadap
Rekannya EL, sopir truk. Kejadian tersebut terjadi pada pertengahan bulan lalu, 17 April 2023.
Di Jalan Nasional Yogyawates, Kulon Progo, Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta. Usai melakukan
Penganiayaan dan pengancaman, tersangka kemudian kabur ke arah Purworejo yang kemudian menembakkan
Airsoft gun ke arah kabin truk. Pasca kejadian, korban langsung melapor ke pihak kepolisian.
Resor Kulon Progo. Kini tersangka RF akhirnya berhasil diamankan petugas seminggu setelah.
Kejadian 25 April lalu di rumahnya.
Tanpa perlawanan. Saat press release pada Selasa siang, tersangka mengaku khilaf dan terpancing.
Emosi lantaran tidak terima kendaraannya dipepet dan disalip oleh korban. Sedangkan senjata airsoft
Gun dibeli dari klub menembak. Kanan hingga saya hampir terjadi kecelakaan. Setelah itu? Setelah itu terjadi perkelahian. Berapa kali Mas mukul, Mas? Cuma satu kali. Satu kali. Terus sempat menodongkan pistol ini? Saya silap. Dari tangan tersangka, petugas mengamankan barang bukti.
Di antaranya satu pucuk senjata airsoft gun, sebuah

Dahi. Untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya, kini tersangka
Mendekam di sel tahanan Mapolres Kulon Progo dan terancam hukuman maksimal 2 tahun 8 bulan.